Kamu nggak perlu melakukan itu. Berdiri. Ayo berdiri. Biarin aja. Kalau dia mau melakukan itu, biarin aja. Nggak akan mengubah perasaan.
Sama dia. Mama, Evita mohon sama Mama, percaya sama Evita, Evita nggak ngelakuin. Mama akan memberikan nyawa Mama buat anak Mama.
Ma, gak mungkin Mila gak mau ketemu sama Mama lagi.
Mama nggak mau percaya sampai kapan pun Mama nggak mau percaya.
Mama tetap nggak percaya.
Ini salah, Papa. Ini pasti ada yang salah.
Maksud Mama, surat ini salah?
Pasti salah, pasti salah besar.
Mungkin Mira yang nulis itu.
Mira nggak mungkin dengan sendirinya menulis surat seperti ini.
Mira pasti dipaksa untuk mengusir.
Angkatnya memaksa dia untuk menulis.
Pasti, Papa, pasti dia dipaksa.
Dipaksa.
Ini salah besar.
Mama baru ngerti sekarang.
Astaga, maha bodoh sekali.
Kamu yang nulis surat ini.
Ini semua ulah kamu ya?
Kamu jangan pura-pura.
Udah jelas, kamu jangan pura-pura. Pasti kamu ini.
Ini semua ulah kamu. Ngaku.
Evita sama sekali nggak ngelakuin itu, Ma.
Sedikit pun di pikiran Evita nggak pernah ada terlintas untuk melakukan hal seperti itu.
Kamu jangan bohong ya.
Ini semua buatan kamu, ini buatan kamu, ini jelas kamu yang bikin.
Mira nggak mungkin nulis ini.
Tapi itu bukan tulisan tangan Evita.
Ini semua Evita yang bikin.
Ngaku sekarang juga.
Ma, itu bukan tulisan tangan Evita, Ma.
Siapa siapa di sini, Mas.
Evita sayang juga sama Mira. Mira emang bukan adik kandung Evita, tapi Evita sangat nyesel. Evita nyesel banget. Evita udah lalai jaga Mira.
mirah itu bukan adik kandung evita tapi evita sangat bersalah

Kamu ini benar-benar luar biasa, Bang.

luar biasa ma
Bener ya?
Paranormal itu persis benar sekali.
Kamu itu memang benci.
Kamu itu memang benci sama Mira.
Kamu sengaja ngehilangin Mira juga waktu itu.
Dan sekarang apa ini ulah kamu?
Ini ulah kamu.
Kamu cari pembelaan ya, pembelaan lain.
Setelah semua kelakuan kamu ketahuan, kamu bikin surat ini supaya Mama nggak salahin kamu lagi.
Soal tulisan kamu bisa suruh orang lain untuk menulisnya.
Kamu punya otak.
Kamu cukup pintar.
Udah ngaku aja.
Kamu yang lakuin semua ini.
Kita nggak ngelakuin itu, Ma.
Evita nggak ngelakuin itu, Pak.
Evita nggak mungkin ngelakuin itu, Ma.
Apanya yang nggak mungkin?
Kamu selalu sirik sama Mira. Kamu nggak mau Mira balik.
Kamu mau Mila hilang selamanya.
Udah cukup ya. Cukup, cukup, cukup, cukup.
Bohong! Kamu itu pembohong.
Cukup omong kosong kamu.
Mama udah gak pernah percaya lagi sama kamu.
Mama benci kamu tahu nggak?
Karena kamu itu bukan hanya kejam.
Kamu itu kejam, keji, lalim, dan sadis.
Asal kamu tahu, Evita.
Asal kamu tahu.
Hari di mana kami mengangkat kamu sebagai anak adalah hari yang paling sial bagi Mama.
Kamu itu anak sial.
Kamu itu pembohong.

Evita nggak nulis surat itu, Mama.
Mama bilang sama Evita.
Evita nggak nulis surat itu.
Evita, kamu nggak perlu melakukan itu.
Kalau dia mau melakukan itu, biarin aja.
Akan mengubah perasaan Mama sama dia.
Mama percaya sama Evita, Evita nggak ngelakuin itu. Evita nggak ngelakuin itu, Ma. Lepasin kaki Mama, lepasin!
Ma, Mama.
lepasin kaki mama lepasin

Itu penelusuran itu, Ma.
Mungkin itu surat dari Mira, Ma.
Kenapa jadi masalah seperti ini?
Aku mau menolong Evita.
Bukannya malah memperkeruh suasana.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Anakku nggak boleh diperlakukan seperti ini.
Aku harus mengaku kalau aku yang membuat surat itu.
Itu surat bukan dari Mira.
evita enggak buat itu evita enggak bikin surat itu
Surat itu.
Kamu yang bikin. Kamu yang udah bohong selama ini. Kamu ngaku aja. Evita, kamu ngapain, Evita? Ngapain kamu ke situ?
kapan kamu bersendirian
Sampai Mama percaya kalau aku
Bukan, aku nggak bikin surat.
Itu, Ma.

Bikin.
Kami mendapat surat dari Mira, adiknya Evita, putri kami yang hilang.
Dia mengatakan bahwa dia akan kembali kemari.
Mama Evita nggak percaya. Malah dia menuduh Evita yang menulis surat itu.
Emang dia yang tulis kok. Sengaja dia yang nulis.
Apa sih yang Tante pikirin?
Tante udah mengenal Evita seumur hidupnya. Dari Evita kecil sampai Evita sekarang.
Tante seharusnya lebih mengerti Evita daripada aku.
Karena dia nggak mungkin melakukan hal seperti itu, Tante.
Udah, Kevin, kamu diem aja.
Kamu nggak usah ikut campur keluarga ini.
Bagi kamu mungkin anak ini nih, si Evita, adalah perempuan yang suci, yang baik hati.
Terserah kamu menganggap dia seperti itu.
Tapi tante tahu, tante nggak akan tertipu sama serigala berbulu domba seperti kamu.
Peristiwa itu terjadi waktu Evita masih kecil.
Jangan gara-gara satu masalah itu, Tante jadi gelap mata.
Evita nggak sengaja menghilangkan adiknya.
Kamu tuh gampang ya.
Ngomong seperti itu. Gampang bagi kamu ngomong seperti itu karena kamu nggak ngerasain apa yang Tante rasain selama ini.
Evita tega menyingkirkan Mira dari Tante.
Bukan Evita yang lakuin itu. Evita minta maaf.
Jangan pegang Tante, jangan sentuh.
Mama, Mama jangan kelewatan, Ma.
Cukup, Tante, cukup!
Diam! Kamu ngerti nggak? Semua ngerti nggak di sini? Mama tuh sampai sekarang nggak tahu.
Nasib Mira kayak gimana? Dia berada di keluarga yang baik atau sebaliknya dia masih hidup atau
Sebaliknya, kamu ngerti nggak apa yang udah kamu lakuin?
Mama Evita minta maaf. Jangan sentuh Mama! Cukup!
jangan sentuh mama
Sembarangan, Ma.
Ma, selama ini aku cukup sabar, Tante.
Aku udah cukup sabar sama semua sikap kasar Tante ke Evita.
Tapi sekarang aku nggak sabar lagi.
Karena Tante benar-benar kelewatan. Kalau gini
Caranya, mendingan aku bawa Evita keluar dari rumah ini.
Itu kan yang kamu mau.
Kevin, jangan buat Mama tambah marah.
Kevin, aku pantas dapetin ini semua.
karena aku juga patut

Evita nggak berbuat itu, Mama.
Mama jangan nuduh sembarangan dong, Ma.
Mama nggak peduli.
Papa mau bela Evita terus, Mama nggak peduli.
Mama tetap yakin dia dalang dari semuanya.
Kamu seenaknya masuk dalam rumah ini dan berteriak-teriak di telinga Tante.
Mau bawa dia pergi, silakan bawa dia pergi.
Nggak akan ngehalangin kamu sama sekali.
Pergi dari sini.
Udah pergi, bawa.

Berhak atas semua ini.
Mama, cabut omongan Mama.
Kevin, kamu jangan terbawa emosi.
Tante kamu kalau marah emang suka ngomong begitu.
Sampai jumpa lagi.